Gedor aja, Pak, gedor.
Di dalam ada laki ya?
Rasain sih makan lu.
Gangguin gua mulu.
Buka, di dalam ada laki ya?
Kayaknya mendingan Pak Amir pulang deh.
Soalnya saya nggak enak nih sama warga di sini.
Udah, Bu. Bu Devi jangan nangis terus.
Mending Bu Devi simpan.
Buat orang yang sayang sama Bu Devi.
Pak, tapi kayaknya Chandra udah gak sayang lagi deh sama saya.
Yang pasti sekarang Bu Devi jangan nangis terus.
Bu Devi kan orangnya smart.
Cantik kan, Pak?
Itu Bu udah pasti.
Makanya Bu Devi nggak usah takut nggak akan nikah.
Kalau Bu Devi ngelelang cinta Bu Devi.
Pasti banyak orang yang ngantri.
Dan saya termaksud orang yang ngantri, Bu.
Pak Amir bisa aja deh.
Ya udah, sekarang Bu Devi harus sabar dan tegar.
Jangan mau, Bu, dimainin sama cowok playboy.
Makasih ya, Pak Amir.
Bu Devi sekarang masuk ke dalam.
Aja kan dia suka ingkar, Bu.
Udah, biar saya yang ngadepin.
Bu Devi kalau mau istirahat, istirahat aja di dalam ya.
Iya sih, Pak.
Yaudah, saya ke dalam ya, Pak.
Motornya udah pada aman belum?
Kok lo bisa di sini?
Soalnya kan daripada gue di rumah.
Dan gue kan juga gak jadi liburan.
Ih, kenapa, Re?
Dan gak mungkin juga kan kalau misalnya kita pergi.
Ninggalin dia lagi dalam keadaan.
Kayak gini. Jadi yaudahlah, cancel aja.
Jadi Mahmud sakit.
Ah, bagus, Re.
Biar tau rasa tuh orang.
Gak berani kan dia ngerjain lo lagi.
Kalau misalnya orang itu.
Kita itu harus berdoa supaya orang itu cepat sembuh.
Ih, salah dia sendiri.
Kenapa dia nyebelin?
Iya dok, gimana dok hasil laboratoriumnya? Jadi.

Benar, Bu Adriana ini positif hamil.
Alhamdulillah.
lord body makam dia njaqyur
Terima kasih Allah.
terima kasih dok
selamat ya pak
Kamu kenapa? Kok kayak nggak senang?
Enggak, Mas. Aku lagi gak enak badan.
Perutku masih terasa sakit.
Itu kan hal biasa.
Apalagi ini adalah kehamilan kamu yang pertama, sayang.
Kalaupun gue harus hamil, gue pengennya hamil anak lo.
Nah, kita pulang sekarang ya.
Terima kasih banyak dokter ya.
Oh iya, Ref.
Sekarang kita mau ke Sentul nih.
Kamu mau ikut nggak?
Tapi kan aku.
Gak ada motor.
Udah kamu tenang aja, Rev.
Kan ada aku yang sayang sama kamu.
Kok gombal sih?
Mau ikut gak?
Iya juga lama banget.
Biar
Aja sih.
ke nanti tuh
Ki.
Gini, Mon, Bocin sama Ivan gak ikut.
Mereka kesel gara kemarin gak ikut balap.
Mon, temen-temen lu yang lain pada ke mana?
mereka pada gak bisa datengnya
Terus kapan nih kita jalannya nih?
Yaudah yuk, kita siap-siap.
Oh iya Tan, jangan lupa bayar dulu ke Babe.
Daripada lu minta traktiran mulu.
Takut bayar sendiri kan?
Tenang aja, kalau soal makanan yang tadi udah dipesan,
Kan lo semua juga temen-temen gue.
Dan gue orang yang nempatin janji.
Gue yang traktir semuanya, oke?
Ditraktirkan.
Be, berapa semuanya jadinya?
Ntar aja hitungnya, biar mereka jalan dulu.
Lo mendingan jalan duluan aja ya.
Gue kayaknya gak bisa duluan deh.
Soalnya gue ada urusan dulu. Nanti gue nyusul, oke?
Oke, jalan yuk.
Babe jalan duluan ya,

Bu Devinya nggak bisa diganggu.
Gak bisa diganggu apa sih?
Tapi emang beneran Bu Devinya nggak bisa diganggu, Mas Chandra.
Ini udah peraturannya.
Peraturan apa lu?
Bikin istana negara, ha? Lu siapa?
Emangnya? Saya Amir Khan. Ya terus gue mesti takut sama Amir Khan. Gue mau ketemu cewek Bu Devi nggak bisa diganggu, Mas Chandra. Nggak bisa diganggu. Ini udah perintah. Aduh, aduh. Kamu apa? Kamu apa? Coba, coba, coba. Chandra. Sabar. Au.
Berani-beraninya ya bawa selingkuhan kamu ke rumah aku? Dev, ini bukan. Iya, dia sengaja, Bu, mau ngeliatin.
Selingkuhannya lebih muda sama lebih seger. Wah, lu nyari masalah banget lu sama gua lu ya.
Aduh, Chandra. Ngapain sih nyalahin Pak Amir? Pak Amir tuh gak salah apa-apa, tau gak? Udah deh, mendingan sekarang kamu pergi. Oke, kita tenang dulu di sini ya.
Ini cuma salah paham. Aku bisa jelasin semuanya. Ini Ya kalau kamu mau ngejelasin, kamu.
Nggak perlu dong bawa selingkuhan kamu ke sini. Ah, lu nyari masalah banget sih. Bu, lihat Sana, sana, pergi, pergi. Apaan? Aku mesti jelasin. Sayang, sayang, sayang, sayang, buka pintunya. Sayang, sayang, sayang, sayang, Devi.
Enggak, Pak. Enggak. Saya juga udah mau pergi. Tapi di dalam ada cowok, Pak. Dan saya takut ada.
Biasa, Pak, nggak mukrim. Jadi tolong, Pak.
ya udah ya pak
Kalau nggak mau buka, saya gerebek nih.
Saya tadi kebawa sama yang punya rumah.
Banjir kali ke bawah.